Hari ini merupakan Hari Sumpah Pemuda.
Sejak 1928 lalu, Indonesia memperingati Hari Sumpah Pemuda pada tanggal 28 Oktober setiap tahunnya.
Nah, namun apakah masyarakat atau pemirsa di rumah nih masih ingat janji dari Sumpah Pemuda?
Belajar tapi tidak nggak dihafalin.
Masih ingat nggak teks Sumpah Pemuda isinya apa? Gak inget, Mbak.
Kami, putra dan putri Indonesia, mengaku berbahasa satu, bahasa Indonesia.
Kami Putra Putri Indonesia bertumpah darah yang satu, tanah air Indonesia.
terus apa lagi ya

Kami putra-putri bangsa Indonesia mengaku bertumpah darah satu pada Indonesia.
Kami putra-putri Indonesia, berbangsa satu, bangsa Indonesia.
Kami putra-putri Indonesia berbahasa satu bahasa Indonesia.
Kita memaknai Sumpah Pemuda harus menjaga keberagaman bangsa Indonesia ini dengan isi-isi yang ada di Sumpah Pemuda.
Insya Allah apa yang kita laksanakan di ISI Sumpah Pemuda ini akan
Selalu terjaga keberagaman kita dan kesatuan kita tentunya.
Sebenarnya sih lebih nginget aja sih jasa-jasa perjuangannya pahlawan-pahlawan dulu.
Terus kita mesti ngejaga juga supaya bangsa Indonesia tuh nggak terpecah belah sendiri.
Kita mungkin dengan memperingati Hari Sumpah Pemuda, seperti adanya upacara peringatan upacara Sumpah Pemuda.
Memberikan pengetahuan pada anak-anak kita supaya mereka juga tidak lupa dengan adanya Sumpah Pemuda itu.